Kita akan menjadi penguasa dunia, adikku.
Kamu tahu aku tidak bisa melihat, Raka.
Untuk apa kau tunjukkan benda-benda itu?
Aku tidak peduli.
Yang kuinginkan sekarang adalah.
Membunuh Kian Santang.
Dan aku tidak peduli dengan apa pun yang kau katakan.
Aku bisa merasakan.
Tenagaku semakin meningkat.
aku tidak peduli dengan apapun yang kau katakan

Aku tidak tahu.
Kian Santang tidak mengikutiku sampai kemari.
Pasti dia berpikir.
Aku takut menghadapinya.
Aku akan menghabisimu.
Dengan tanganku sendiri.
Dia begitu tekun berlatih.
Dan kemajuannya pun
Sangat pesat sekali.
Kau mengalami banyak kemajuan, Rai.
Kau pasti berlatih.
Dengan sangat keras.
Aku bangga padamu.
Terima kasih, Raka.
Ada sesuatu yang ingin.
Aku tunjukkan padamu.
Raka tahu kalau aku tidak bisa melihat.
Apa pun yang Raka tunjukkan.
Aku tidak bisa melihatnya. Apa yang
Adikku. Gunakan.
Mata batin.
Maaf, Paman. Boleh aku lihat di mana
Aku
maaf pak man

Arah sana saja, Paman.
Mudah-mudahan dugaanku tepat.
Raden. Ini, Paman.
Balapati, ini adalah benda-benda pusaka yang telah aku kumpulkan.
Kalau sudah genap 10.
Aku akan menjadi pendekar sakti mandraguna yang tidak tertandingi.
Kita akan menjadi penguasa dunia, adikku.
Kamu tahu aku tidak bisa melihat.
Raka, untuk apa kau tunjukkan benda-benda itu?
Aku tidak peduli.
Yang kuinginkan sekarang adalah membunuh Kian Santang.
Dan aku tidak peduli dengan apa pun yang kau katakan.
Aku tidak bermaksud seperti itu.
Rai, mungkin kau terlalu lelah.
Aku akan membawa Kian Santang padamu.
Hidup atau mati.
Dengar, Kian Santang.
Kamu boleh saja selamat dari jurus membutuhkan air.
Kamu tidak akan selamat dari jurusku yang baru.
Jurus pedang maya.
Jadi, jurus itu bernama jurus pedang maya.
Benar-benar jurus yang mengerikan.
Harus dilawan dengan pedang.
Nikmati makanan yang paling enak di sini.
Waktunya makan enak.
Aku tidak diajak.
Tidak usah banyak cerewet. Kalau kau lapar, ayo ikut makan.
Semuanya
Apa? Aku tidak salah dengar.
Aku ini adalah putra mahkota.
Harusnya kau bersyukur warungmu telah tertolong kau.
Maaf Raden, tapi tetap Raden harus membayar semua makan makanan yang telah Raden makan.
Ini.
Saatnya aku menjarah warung ini.